Perkembangan penyidikan kasus investasi bodong Mimiles masih berlanjut.
Selain melibatkan puluhan artis ibu kota, beberapa anggota keluarga Cendana.
Masuk dalam pusaran investasi bodong beromset 750 miliar rupiah ini.
Polda Jawa Timur menemukan indikasi tiga anggota keluarga Cendana.
Turut tergabung dalam investasi ilegal Mimiles.
Yakni AHS beserta istri dan satu anggota keluarganya.
Munculnya nama keluarga Cendana ini berdasarkan keterangan sejumlah tersangka.
Dan data digital forensik dari aplikasi MiMiles.
Hasil pemeriksaan menunjukkan mereka sudah mendapat reward berupa dua unit mobil Alphard.
Dan sejumlah uang untuk mengungkap keterlibatan ketiganya.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Kasus Khusus Polda Jawa Timur.
Berencana memanggil mereka pekan depan sebagai saksi.
Yang jelas ada namanya AHS.
Yang mungkin hari Selasa.
Hari ini sudah dipanggil dari layangan panggilan.
Karena apa? Kita melakukan pemanggilan-pemanggilan ini berdasarkan berita acara.
Penyidikan berita acara hasil dari digital forensik.
Yang mana ada mengarah kepada inisial AHS dan istrinya.
Dan satu orang keluarganya yang menerima reward ya, kendaraan mewah dua.